Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo melepas ekspor benih hortikultura dengan total nilai 48 miliar rupiah.
Mentan berharap kemampuan ekspor Indonesia di pertanian dapat meningkat sesuai dengan program yang dicanangkan gerakan 3 kali lipat ekspor pertanian.
Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo bersama Wakil Ketua Komisi 4 DPR RI Dedi Mulyadi, Bupati Purwakarta Anne Ratna Mustika,
Didampingi Managing Director Ewindo Glenn Pardede melepas ekspor benih hortikultura Senin sore di Purwakarta, Jawa Barat.
Sebanyak dua kontainer berisi benih sayuran hibrida tropis seperti labu yang diproduksi PT.
Ewindo siap diekspor ke beberapa negara di Asia dan ASEAN.
Total benih hortikultura yang diekspor PT.
Ewindo selama tahun 2019 telah mencapai nilai 48 miliar rupiah.
Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo menilai dengan produksi benih hortikultura yang unggul saat ini.
Indonesia mampu meningkatkan nilai ekspor benih hortikultura sebanyak 3 kali lipat sesuai program yang dicanangkan.
Yakni Gerakan.
3 kali lipat ekspor pertanian atau Gartiex.
Ternyata bibit bibit unggul kita sudah bisa kita ekspor ke berbagai ke mancanegara yang ada.
Dan ekspor kita juga memiliki nilai kompetisi yang sangat kuat dan diminati oleh negara lain.
Hari ini Winda telah memperlihatkan itu bahwa kemampuan ekspor kita insya Allah ke depan.
Kita harus gerakkan 3 kali lipat dari apa yang ada.
Direktur Perbenihan Hortikultura Kementerian Pertanian Sukarman menjelaskan,
Kementerian Pertanian mendorong swasta untuk mengoptimalkan ekspor benih sayuran.
Salah satunya dengan mempermudah proses perizinan ekspor.
Menurut Sukarman, peningkatan ekspor di sektor pertanian, khususnya benih hortikultura,
Akan berdampak pada peningkatan pendapatan negara dan berdampak pada kesejahteraan petani dalam negeri.
Yang penting sebanyak-banyak ekspor 2019, kemudian pada tahun nanti 2024 itu harus minimal nilainya 3 kali lipat.
Adapun benih yang telah diekspor selama tahun 2019 oleh PT Ewindo
Seperti labu, pare, kacang panjang, cabai, kangkung, melon, hingga bawang merah dan tomat.
PT Ewindo menargetkan peningkatan ekspor benih hortikultura senilai 50 miliar rupiah di tahun 2022.
Sesuai program Kementerian Pertanian yakni Gratieks.
Tak hanya mengekspor benih hortikultura, ke depan pemerintah juga akan menggenjot ekspor sayuran tanah air.